Pemerintah Provinsi DKI Jakarta sedang mengejar potensi pendapatan 37 triliun rupiah dari 100 lebih wajib pajak di Jakarta Timur.
Salah satunya, pusat bisnis Green Terrace di Taman Mini Jakarta Timur diketahui menunggak pajak lebih dari Rp1,1 miliar.
Petugas dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta Rabu pagi mendatangi pusat bisnis Green Terrace di kawasan Taman Mini Jakarta Timur.
Kedatangan petugas untuk menindak pusat bisnis Green Terrace karena menunggak pajak lebih dari 1,1 miliar rupiah.
Penindakan dilakukan dengan memasang spanduk besar berwarna merah bertuliskan objek pajak belum melunasi kewajiban pajak daerah.
Dengan spanduk ini diharapkan wajib pajak segera menunaikan kewajiban membayar pajak.
Sebelumnya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga telah melayangkan surat tertulis kepada PT Harapan Kita selaku pemilik pusat bisnis Green Terrace.
Tidak hanya itu, petugas juga memasang segel di Pasar Rebo, Ciracas, Pulo Gadung.
Jatinegara, Duren Sawit, Kampung Makassar, dan Cakung.
Setelah penindakan ini, pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah menyiapkan jurus baru dengan melibatkan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Selain Green Terrace, pada Rabu ini ada 9 lokasi lain yang juga ditindak dengan jumlah kewajiban bayar pajak.
Senilai 10 miliar rupiah.
Dipanggil ke kita, Badan Pajak, dengan pendampingan KPK.
Nah, ini sedang berlangsung baru ya, udah ada positif lah hasilnya.
Jadi kita terus begitu, nanti kalau misalnya tidak hadir, tidak membayar, nanti dipanggil, didampingi KPK untuk menagih.
Di Jakarta Timur terdapat lebih dari 100 wajib pajak menunggak pajak.
Dari 100 wajib pajak itu, potensi pendapatan negara mencapai Rp37 triliun.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta terus menggenjot sektor pajak untuk membangun infrastruktur dan meningkatkan sumber daya manusia warga Jakarta.